Kita kembali ke ibu kota, ada mantan penyanyi cilik Iyut Bing Slamet yang resmi ditetapkan sebagai tersangka kasus penyalahgunaan narkotika jenis sabu.
Putri dari seniman legendaris ini dijerat undang-undang tentang narkotika sebagai pengguna narkotika dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Menurut polisi, saat penggeledahan di kediaman tersangka, polisi menemukan beberapa barang bukti berupa dua alat isap sabu, dua korek api, satu klip plastik sabu bekas pakai, dan telepon genggam.
Yut Bing Slamet juga diketahui sudah menggunakan narkotika sejak tahun 2004 dan terakhir diketahui memakai sabu pada 1 Desember 2012.
Yud akan dijerat dengan pasal 127 ayat 1 Undang-Undang Nomor
35 tahun 2009 tentang narkotika sebagai pengguna narkotika dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Pada tahun 2011 lalu, Iyut Bing Slamet juga sempat terjerat kasus narkotika.
Nah, ini sementara masih kita kembangkan lagi ke siapa dia membelinya, ini masih kita kembangkan.
Tetapi yang bersangkutan karena memang dari hasil barang bukti kita dapat dan juga hasil positif.